Maaf, Pak, saya nggak sengaja.
Ini kenapa gelasnya bisa pecah?
Kamu lihat dong.
Semua belingnya itu berceceran.
Permintaan maaf kamu tuh gak berguna bagi saya.
Gak usah nangis.
Sekarang kamu bersihin.
Kamu itu selalu ya.
Selalu bikin masalah di rumah ini.
Kamu tahu nggak?
Perabotan saya di apartemen ini semuanya harganya mahal.
Aku nggak tahu.
Kamu.
Gara gara buru-buru.
Jadi lupa bawa file untuk presentasi.
Saya tuh udah capek banget.
Saya capek banget ngeliat ulah kamu.
Kamu harus saya kasih pelajaran.
Tante, tante.
Sakit gak telinga?
Kenapa kamu marah sampai jewer Tasya kayak gini?
Sayang, ini nggak seperti yang kamu lihat, sayang.
Kamu lihat dong ini.
Tasya pecahin gelas.
Ini gelas-gelasnya pecah loh, Mas.
Perkara gelas aja kamu marah.
Dia ini masih kecil.
Harusnya dibilangin baik-baik, jangan dimarahin.
Kamu beneran gak apa-apa?
Telinganya luka nggak, Nay?
Kamu jangan bohong ya.
Udah, kamu jangan nangis lagi.
Sekarang kita lebih baik ke kamar ya.
Gara-gara anak itu, aku jadi dimarahin sama Mas Ferry.
Al.
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
Oh.
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
Au, au.
Luka nggak? Coba lihat.
Raka itu sebenarnya.
Sebenarnya kenapa?
Sih? Kenapa dia?
aku mau ke kamar
Sekali sama.
Perempuan itu.
Dulu.
Juga selalu.
Naya. Ini.
Bisa dibiarin.
Sakit banget, Pak.
Udah gak apa-apa.
Coba kalau parah banget saya obatin.
Kayaknya gusi saya semuanya berdarah deh.
Kamu keras kepala juga ya.
Serius banget sih.
Saya cuma bercanda tahu.
Saya benar-benar minta maaf kok.
Nggak sengaja tadi.
Saya harus kembali kerja dulu, Pak.

Udah ya, jangan nangis lagi ya.
Kan ada papa.
Tadi papa udah bilang.
Tenang, Papa akan melindungi kamu.
Kayaknya masakan yang spesial buat Tasya.
Makan ya, sayang, ya.
Sayang, tuh Tante Meli udah sengaja bikinin nasi goreng spesial buat Tasya.
Tuh, pakai sosis, tahu sosis kan?
Pasti Tasya suka sama sosis ya kan?
Aku gak lapar, Tante.
Tadi kamu dimarahin sama Mama Gisel ya?
Udah, jangan sedih lagi.
Gak apa-apa. Lagian ini salah aku udah pecahin gelas.
Aku janji aku gak akan ceroboh lagi.
Tasya, makan ya. Tante Meli suapin.
Soalnya setahu Tante Meli, kalau perut kita kenyang itu nanti sedihnya bisa hilang.
Enggak, Tante, aku cuma mau istirahat.
Ya udah, kalau emang gak mau makan sekarang gak apa-apa.
Tapi nanti janji ya, masakan Tante Meli dimakan. Kalau enggak nanti Tante Meli sedih.
Oke, mau taruh sini. Sekarang Tasya istirahat.
Yuk, Tante Meli bantu. Up, up, up, pelan-pelan.
Sini.
Lakuin sama Tasya hari ini? Sayang.
Tadi cuman.
Kasih Tasya pelajaran supaya dia nggak ngulangin hal yang.
Mbak Meli pasti tahu kan?
Apa yang udah dilakuin Gisel hari ini ke Tasya?